Sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 14 Tahun 2008.
Seluruh warga negara Indonesia memiliki hak untuk mengakses informasi seputar Bank Indonesia.
Termasuk yang berkaitan dengan tugas dan wewenang Bank Indonesia.